Indri ke dalam dulu ya.
Cakepan gini, Kak.
Berisik lu.
Nanti kalau kita udah tahu masalahnya.
Kita akan bahas.
Baru punya mobil aja.
Udah sok bijak lu.
Berani nasihatin gue.
Bukannya nasehatin, Mak.
Biasanya juga mintanya dari gue.
mumpung ini hari sabtu

mumpung masih siang
Terus, terus, terus.
Tina teh gak dapet informasinya.
Gitu aja nggak bisa.
Gak takut, Mpok.
Di sana teh rame.
Lagi ada Maipah.
Namanya juga beli mobil baru.
Itu keluarga kan norak.
Jangan kata beli mobil baru.
Beli sepatu baru aja.
Ini teh bukan beli sepatu, Empok.
Tapi Mak Ipah teh lagi marah-marah sama si Indra.
Si Indra teh ngehamilin pacarnya.
Beli sepatu empok.
Tapi Mak Ipah teh lagi marah-marah sama si Indra.
Si Indra teh ngehamilin pacarnya.
Jangan sampai salah info lagi kayak kejadian Indri kemarin.
Tina teh ngedenger sendiri, Maipah teh ngomong gini.
Yang tua hamil, yang muda ngehamilin anak orang.
Tapi lu tetep ya cari info soal mobil.

Udah.
Udah datang.
Pah, Pah, udah datang.
Betul, ini rumah orang tuanya Indra.
Betul ini Nadia sama ayahnya?
Semua. Alay ini ya. Enggak.
Kegedean.
Kamu cantik sekali.
Indranya mana sih?
eh mari mari masuk
Indri ke dalam dulu ya.
Cakepan gini, Kak.